Di tengah tantangan perang dagang hingga kebutuhan investasi Indonesia,
Ramuan kebijakan apa saja yang disiapkan untuk moneter yang lebih baik?
Oleh calon Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia terpilih Destry Damayanti.
Destry merupakan satu-satunya nama yang diusulkan Presiden Joko Widodo untuk menjadi orang nomor 2 BI.
Sepak terjangnya di industri keuangan pun tidak diragukan lagi.
Ibu, di tengah kondisi perang dagang antara Amerika dan Tiongkok,
Apa kebijakan yang inovatif dan adaptif yang bisa mengakomodasi kebutuhan industri keuangan untuk bertahan, Bu, di ketidakpastian ini, Bu?
Nah, dalam hal ini tentunya saya sih berharap bahwa suatu kebijakan inovatif itu adalah
Bagaimana kita memperkaya instrumen keuangan yang kita miliki.
Dan juga tentunya kita berharap instrumen ini bisa berjangka panjang dan bisa stabil.
Karena yang kita harapkan di Indonesia ini sekarang kan adalah arus dana masuk.
Tapi dia juga bisa stabil. Jadi bukan yang sifatnya hot money masuk terus langsung keluar gitu.
Nah, itu satu. Berarti kita harus punya instrumen keuangan yang memang bisa selain tentunya returnnya menarik.
Ini juga bisa stabil, bukan mempertahankan, tapi mendorong para investor itu untuk taruh dananya dalam jangka yang lebih panjang di Indonesia.
Nah, yang kedua, tentunya ini kita perlu juga untuk mendorong investasi di sektor real gitu.
Dengan terjadinya trade war.
Tentunya kan ekspor dari Cina itu akan terbatas. Demikian juga ekspor dari Amerika ke Cina.
Tapi dalam hal ini kita mungkin lebih bisa pakai yang dari Cina ke Amerika.
Karena ada beberapa komoditinya yang kurang lebih sama dengan kita.
Contohnya misalnya garment ataupun spare part, spare part yang industri kita di sini kan juga tumbuh ya.
Nah, ini sebenarnya menjadi suatu peluang untuk kita bisa meningkatkan produksi kita.
Nah, untuk itu memang kita butuh investasi.
Nah, untuk butuh investasi tentunya ini bukan pekerjaan.
Apakah hanya bank sentral, hanya OJK.
Karena kayak tadi instrumen keuangan itu nggak bisa kalau hanya BI tanpa ada dukungan dari OJK.
Karena kalau kita bicara instrumen bank itu kan berarti terkait dengan pengawas bank.
Dalam hal ini adalah OJK.
Jadi sinergi itu menjadi sangat penting.
Kalau kita bilang kita membicarakan mengenai investasi sektor real, itu juga bukan BI sendiri.
Jadi even BI misalnya sudah menurunkan suku bunga,
Tapi kalau misalnya hal-hal yang lainnya itu masih menghambat,
Kayak perizinannya lama, infrastrukturnya.
Yang dasar itu belum mendukung.
Itu juga pasti akan mempengaruhi minat investasi.
Di kacamata Ibu Destri sendiri, dovish atau hawkish, Bu?
Nggak bisa seperti itu.
Karena kita masuk dunia yang namanya VUCA.
Jadi volatility yang masih tinggi, uncertainty, complexity, dan ambiguity.
Nah, jadi ambiguity artinya kita mengarahnya kayaknya nih hawkish nih.
Tapi sebenarnya enggak juga.
Kita masih butuh stimulus gitu.
Saya melihat Indonesia ini peluang untuk tumbuhnya tuh.
Apalagi kalau kita melihat dengan kita kemarin pemilu udah selesai.
Kemudian juga kemarin pembangunan infrastruktur yang besar.
Itu kan tentunya mulai ada trickle down-nya gitu loh ke bawah.
Dan saya melihat kalau ditanya hawkish apa dovish,
Saya masih cukup hawkish untuk Indonesia.
Tapi tidak berarti bahwa terus karena ini hawkish.
Kita harus tightening monetary policy-nya. Enggak.
Oke, Ibu Destri, terobosan apa lagi yang sudah Ibu siapkan?
Untuk menjaga stabilitas rupiah dan juga menjaga inflasi, Bu?
Oke, sekarang kalau kita bicara stabilitas rupiah,
Kita tahu bahwa rupiah itu memang harus diakui volatilitasnya cukup tinggi.
Nah, jadi PR ke depan sebenarnya.
Apakah itu buat pemerintah ataupun buat bank sentral dan sebagainya.
Bagaimana menjaga suplai dolar itu supaya tersedia dengan cukup.
Sehingga bisa mengimbangi demand-nya.
Caranya, tadi saya sempat mengatakan bahwa kita perlu memperbanyak instrumen di keuangan.
Misalnya jenis-jenis produk-produk tertentu di perbankan yang tentunya ini kembali sinergi dengan OJK.
Kalau saya perhatikan sekarang dari Bank Indonesia sendiri cukup inovatif gitu ya.
Jadi beliau, maksudnya kita lihat tahun lalu mengeluarkan yang namanya DNDF.
Pasarnya udah mulai berkembang, jadi tidak.
Tergantung pada yang di Singapura kan ada NDF juga kan.
Non deliverable forward gitu-gitulah.
Nah, dengan adanya DNDF itu membuat orang lebih fokus masuk ke DNDF ketimbang ngambil di NDF.
Dev yang di luar dari Singapura.
Dan kita tahu ini banyak sekali yang dipakai juga untuk peminatnya banyak.
Dan umumnya mereka yang sifatnya short term, short term gitu.
Oke, jangka pendek.
Di Indonesia juga sudah semakin marak.
Kenapa BI belum mengambil langkah regulasi untuk bisa melegalkan itu, Bu?
Ya, jangankan BI.
Bank-bank sentral lain kayak di Eropa segala macam itu juga mereka masih mempertanyakan kan.
Keamanannya, statusnya dan sebagainya.
Contohnya yang sebelumnya udah marak kan Bitcoin ya.
Nah, Bitcoin mereka awalnya memang mau menjadikan ini sebagai suatu mata uang global.
Tapi sebenarnya kan salah satu syarat bahwa
Sesuatu itu bisa menjadi mata uang yang diakui oleh seluruh global itu adalah.
Bahwa dia harus punya stabilitas.
Dan dia harus mempunyai nilai sebagai investasi gitu, yang relatif aman.
Nah, yang sekarang memang lagi marak itu kan pasti Desi tahu ya.
Mereka mengklaim itu bukan investasi, tapi emang alat pembayaran.
Iya, karena mereka merasa kan mereka di backup.
Mungkin berapa? 50-an perusahaan-perusahaan besar kan.
Jadi dia sebagai anchornya, sebagai jangkarnya gitu loh.
Tapi tetap bahwa buat apakah Bank Sentral, Bank Indonesia ataupun bank sentral di mana pun gitu.
Kalau saya juga mengikuti beritanya.
Mereka juga sampai saat ini masih belum bisa melakukan reaksi apa-apa.
Maksudnya dalam hal ini mereka mau melihat dulu ini seperti apa sih gitu.
Apa benar nanti ini bisa menjaga itu tadi stabilitas?
Itu tadi gitu kan.
Ke depan bentuk-bentuk mata uang seperti itu, entah mau cryptocurrency atau apa, kita nggak boleh lengah.
Jadi kalau saya tetap bahwa kita tetap harus mengikuti itu, melihat, mengantisipasi.
Bahkan sebenarnya kita harus bisa lebih proaktif gitu loh untuk berpikir lebih jauh.
Lebih dulu ya, Bu.
Lebih dulu gitu.
Sebagai siapa pun, sebagai regulator, jangan sampai terlambat.
Jangan sampai kecolongan ya.
Apalagi kalau kita mau ahead of the curve gitu kan.
Artinya peningkatan kompetensi dari para regulator itu menjadi sangat penting gitu.
Supaya dia juga bisa mengantisipasi lebih jauh ke depan.
Forward looking ya, Bu.
Tantangan makroprudensial dan juga bagaimana menjembatani komunikasi antar para regulator dan juga dengan para industri keuangan.
Penyelesaian suatu masalah, karena masalah udah makin kompleks yang dihadapi kita, itu nggak bisa diselesaikan oleh satu kebijakan atau satu institusi sendiri.
tapi harus menjaga
Tapi harus menjadi satu sinergi bauran.
Sehingga di sini menjadi sangat penting bagaimana koordinasi, sinergi antar lembaga, bauran kebijakan juga yang ada itu menjadi sangat penting.
Jadi ini menjadi tantangan pemerintah ke depan.
Bagaimana bisa menciptakan dream team yang bisa menciptakan sinergi sektor moneter, sektor real, kemudian sektor perdagangan, industri, dan seterusnya.
Berarti Ibu siap dengan kepusingan itu ya?
Bu ya? Ya tentunya kan nggak sendiri, kan kita satu tim ya, satu teamwork gitu.
Insya Allah lah, yang penting kita bagaimana niat kita ya untuk sebaik mungkin untuk bangsa dan negara ini aja.
Baik, Destry Damayanti, Deputi Gubernur Senior BI terpilih. Terima kasih banyak Ibu sudah bersama.
Terima kasih, Desi, terima kasih.